Karena ada kesalahan penulisan, namun kuasa pemohon uji materi revisi Undang-Undang KPK Ziko Leonard Jagardo.
Simanjuntak optimis perbaikan berkas permohonan itu bisa diserahkan paling lambat 14 Oktober 2019 mendatang.
Rencananya sidang kedua akan digelar setelah pemohon melengkapi berkas ke MK.
Hingga Sabtu siang jumlah pemohon terus bertambah hingga mencapai 50 orang.
Dan berasal dari berbagai latar belakang. Kami sudah memperbaiki kekurangan ya. Untuk kekurangan.
Misalnya isi substansi, kerapihan, ataupun surat kuasa sudah kami benarkan.
Kami sedang siapkan untuk dimasukkan. Kan jadi nanti kami harus ngasih perbaikan, perbaikan itu 2 minggu lagi, dan nanti di situ sudah beres semua perbaikan itu, sudah beres lah seperti yang diharapkan oleh Yang Mulia. Nomor, jadi kan 2 minggu lagi saya masukin berkas, ditambah dengan 2 minggu lagi juga dinomori. Paling telat kan 2 minggu lagi sudah dinomori, karena itu ketentuan di UUD.
Kalau dalam waktu satu bulan presiden tidak mau memberi nomor atau tidak mau menandatangan.
Otomatis itu sudah dinomori secara otomatis dan itu kan 2 minggu lagi.
Jadi bersamaan kami masukkan berkas itu bersamaan juga dengan mendapat penomoran.
Jadi ketika kami masukkan berkas, sudah pasti ada nomornya.
Partai Nasdem menilai Presiden Jokowi tak perlu mengeluarkan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang KPK.
Nasdem menganggap pihak yang keberatan dengan revisi Undang-Undang KPK untuk mengajukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Menurut Partai Nasdem, uji materi di Mahkamah Konstitusi merupakan jalur tepat secara konstitusional.
Bagi mereka-mereka yang keberatan terhadap undang-undang KPK yang sudah kita sahkan, kita minta untuk masuk ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi kita jangan membiasakan sesuatu yang sudah diinikan itu menggunakan jalur-jalur seperti Perpu dan sebagainya.
mengudikan jalur jalur seperti perpu dan sebagainya
Mekanisme konstitusionalnya.
Seperti lazimnya orang misalnya menjudicial review undang-undang yang sudah diputuskan oleh DPR ke Mahkamah Konstitusi seperti undang-undang pilkada dan banyak undang-undang yang lain.
Sejumlah tokoh senior mendesak Presiden Jokowi segera mengeluarkan Perpu KPK.
Urgensi dikeluarkannya Perpu KPK dinilai akan menguatkan komitmen Presiden Joko Widodo dalam pemberantasan korupsi.
Senior seperti Frans Magnis, Ismid Hadad, Tuti Herati, Mochtar Pabotingi, dan lainnya menyatakan sikap untuk mendukung Presiden Joko Widodo.
Segera mengeluarkan Perpu KPK.
Selain sejumlah tokoh senior, desakan untuk segera menerbitkan Perpu KPK juga datang dari mantan Ketua KPK jilid pertama Taufiqurrahman Ruki.
Ruki menilai urgensi dikeluarkannya Perpu KPK harus segera dilakukan agar Undang-Undang KPK yang baru bisa segera direvisi kembali.
Itu sangat tergantung kepada kuat atau tidaknya komitmen pemimpin. Perpu KPK masih ditunggu di ruang kampus, diskusi publik hingga jalanan rakyat membicarakan upaya untuk menyelamatkan KPK. Narasi kini terbelah, termasuk yang akhir-akhir ini dimunculkan bahwa

karena dikatakan keberhasilan mengeluarkan prk itu sangat tergantung kepada kuat atau tidaknya komitmen pemimpin
Semua fraksi, ketum parpol pendukung sudah bertemu dan kan ada perbedaan nih.
Awalnya Presiden Jokowi mengatakan akan mempertimbangkan mengeluarkan Perpu, kemudian bertemu dengan ketum-ketum parpol itu.
Dan mengatakan tidak perlu lagi mengeluarkan perpu.
Jadi sebenarnya apa sih yang diperbincangkan di situ, Bang Masinton?
Ya, jadi ya sebagai partai politik pengusung ya, dan kami punya komitmen yang sama lah terhadap presiden.
Pimpinan partai memberikan masukan, ya, memberikan pertimbangan agar kita benar-benar bangsa ini berkhidmat dalam melaksanakan amanah konstitusi itu.
Berkhidmat dalam mengelola kenegaraan gitu ya.
Sehingga kemudian keputusan keputusan politik yang sudah diambil oleh institusi politik negara.
Presiden dan DPR.
Ya, legislatif dan eksekutif itu benar-benar.
Bisa role-nya itu di jalur konstitusi seperti itu.
Nah, dalam era reformasi dan demokrasi yang 20 tahun sudah kita nikmatin ini.
Di situlah dia lahir yang namanya lembaga lembaga bantu negara.
Di luar institusi negara yang sudah lebih dulu ada.
Lahirlah KPK, ada LPSK, ada Komnas HAM, dan lain-lain.
Nah, kemudian upaya untuk menyelesaikan segala persoalan apa.
Ya, baik produk perundang undangan.
Yaitu yang disebut dengan Mahkamah Konstitusi.
Nah, maka saluran saluran inilah yang kita gunakan.
Nah, kalau saya menyatakan begini.
Tidak ada urgensi untuk menerbitkan perpu itu dalam konteks Undang Undang 30 tahun 2002 tentang KPK itu.
Tidak ada urgensinya apa?
Keadaan mendesak dalam kegentingan dan mendesak itu.
Ya, sesuai pasal 22 itu.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Meskipun itu kewenangan presiden secara subjektif.
Tapi kondisi objektifnya tidak ada.
Keadaan mendesak secara yuridis ya.
Dan kegentingan secara yuridis itu nggak ada.
Kekosongan hukum undang undangnya masih ada.
Kelembagaan KPK masih bisa bekerja.
Nah, urgensi itu tidak ada sesungguhnya.
Nah, untuk mengeluarkan perpu itu. Iya, apa yang harus di apa?
Apa yang harus didesakkan dengan itu?
Maka kita gunakanlah saluran konstitusional yang ada.
Yaitu setelah nanti undang.
saluran konstitusional yang ada
Berlaku.
saluran konstitusional yang ada
saluran konstitusional yang ada
Setelah paripurna 30 hari atau
Ditandatangani.
tiga puluh hari atau ditandatangani
Setelah ditandatangani presiden.
Pihak pihak yang berkeberatan dengan pasal per pasal.
Atau terhadap perundang undangan itu.
Bisa diajukan ke MK.
Jika MK berpandangan lain, ya.
Bisa saja satu produk perundang undangan itu dibatalkan.
Jadi menurut saya.
Ini bagian dari pendidikan politik kita ke.
Oke, urgensinya tidak ada ya?
Ada urgensinya.
Kegentingan secara yuridis tadi nggak ada.
Kemudian kegentingan di luar non yuridis tadi.
Non yuridis juga tidak ada.
Seluruh aparatur pemerintahan hari ini bekerja dengan biasa.
Bahkan Mahkamah Konstitusi bekerja dengan biasa.
DPR bekerja dengan biasa.
Eksekutif bekerja dengan biasa.
Coba berikan satu ini aja deh, satu contoh aja.
Kegentingan harus dikeluarkan perpu itu gitu ya.
Iya, di mana alasan kegentingannya?
Secara objektif ya.
Karena kalau secara subjektif yang kita jaga juga adalah.
Kita bicara tentang institusi presiden ya.
Bukan orang ya.
Presiden tidak suka dengan kebebasan pers.
Kemudian presiden dengan atas nama kegentingan.
Kegentingan dan kemendesakan.
Yang diciptakan seperti itu.
Kemudian mengeluarkan perpu.
Tentang undang undang pers.
Dan diberangus seluruh kebebasan.
Maka Perpu itu bukan solusi.
Itu upaya terakhir. Upaya terakhir.
Semuanya mentok gitu ya.
Ada kekosongan hukum.
Sehingga di situlah kemendesakannya.
Kemudian DPR dan pemerintah nggak bisa bekerja cepat.
Untuk membuat satu produk perundang undangan.
Yang memang dibutuhkan cepat.
Nah, di situlah kemendesakannya.
Nah, hari ini nggak ada.
Objektifnya tidak ada.
Tidak perlu didesak.
Tapi apakah jalur.
Judicial review adalah memang jalur satu-satunya.
Yang secara terbuka.
Atau memang Perpu juga masih terbuka?
Karena kan kemudian sudah ada.
Opini kemudian muncul.
Kalau mengeluarkan perpu bisa dimakzulkan.
Dan lain sebagainya.
Kita kok mempertentangkan antara Perpu dan.
Perpu dan judicial review itu adalah.
Bahkan bisa dua-duanya dilakukan ya.
Jadi kalau kita misalnya.
Bicara contoh-contoh keluarnya perpu.
Itu banyak sekali contohnya.
Dan hampir semua presiden di era reformasi itu.
Pernah mengeluarkan perpu.
Bahkan misalnya contoh.
Di masa akhir pemerintahan Presiden SBY.
Wah, itu PDIP paling senang itu Perpu SBY.
Karena mengubah pemilihan.
Dari DPRD ke pemilihan langsung lagi kan.
Padahal kalau kita pakai ukuran-ukuran.
Yang seperti dikatakan Bung Masinton tadi.
Nggak ada ukurannya kan.
Makanya kemudian MK mengatakan.
Perpu itu hak subjektif presiden.
Ketika presiden mengkonstruksikan bahwa sesuatu.
Genting, maka itu hak subjektif.
Makanya ada perpu mengenai.
Pengebirian misalnya.
Itu nggak ada kejadian apa apa yang luar biasa.
Di republik ini. Tapi tiba-tiba.
Ada perpu kebiri begitu.
Yang pernah kita lihat juga ada perpu.
Ketika MK masih bisa berjalan ternyata tetap.
Ada perpu dan kemudian ternyata perpu MK itu.
Diterima DPR tapi dibatalkan.
Oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi saya ingin mengatakan bahwa.
Kalau dikeluarkan perpu itu tidak masalah.
Jadi kalau misalnya.
Sekalipun dikatakan tadi tidak ada kegentingan.
Tidak ada apa-apa, semuanya masih bisa berjalan.
Ketika kemudian pilihannya untuk pemilihan.
Kepala daerah secara langsung.
Kan semuanya bisa berjalan kan.
Kalau kita bicara mengenai Perpu Ormas.
Misalnya kan masih ada mekanisme.
Untuk membubarkan ormas melalui pengadilan.
Bahkan lebih sesuai dengan prinsip.
Lalu kemudian ketika ada Perpu MK.
Karena itulah kemudian.
MK mengatakan bahwa perpu itu adalah
Presiden yang akan.
Diobjektifikasi oleh DPR.
Jadi misalnya begini.
Presiden mengeluarkan perpu.
Dan DPR menolak.
Ya itulah mekanisme konstitusionalnya.
Tapi jangan
Dan itu bisa terjadi gitu ya?
Tapi jangan lupa.
Hampir semua perpu.
Bahkan semua perpu itu diterima oleh DPR.
Kalau seandainya misalnya perpu itu ditolak.
Atau perpu itu dikabulkan.
Itu masih juga bisa diajukan.
Judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Dalam sistem ketatanegaraan kita ini.
Dan saya kira tidak perlu dihilangkan.
Judicial check itu ada di Mahkamah Konstitusi.
Kesimpulannya saya akan
Kalau Perpu dikeluarkan.
Itu tidak ada persoalan konstitusional.
Yang akan menjerat presiden.
soal kesepakatan pariwisata
Itu adalah isu-isu non konstitusional.
Tergantung pilihan presiden saja.
Semuanya tergantung pilihan presiden.
Bang Refli, memangnya.
Tapi apakah harus perpu sekarang?
Sekarang para senior semua.
Beberapa orang juga tidak mendorong JR.
Jadi apakah memang Perpu satu-satunya jalan sekarang?
Kan JR juga bisa kan?
Dan sekarang juga sedang berjalan.

Kadang masih mempertentangkan begini ya.
Sebenarnya kan kita harus lihat.
Pangkal persoalannya apa?
Pangkal persoalannya adalah.
Ada sebuah legislasi yang
Ingin melemahkan KPK.
Saya katakan melembagakan.
Nah, karena itu kemudian pilihannya adalah.
Anda mau menempuh jalur.
Salah satunya saja.
Kalau salah satunya saja.
Tapi kalau dua-duanya.
Kalau Perpu itu misalnya diterima.
Maka kemudian belum tentu juga.
Tidak ada orang yang mengajukan judicial review.
Tetapi kalau seandainya.
Kemudian kita hanya mengajukan.
Maka seperti kita.
Nah, dalam konsep ini.
Kalau tujuannya adalah kita ingin.
Menghapuskan ketentuan ketentuan yang melemahkan KPK.
Posibilitasnya jauh lebih baik.
Patut dicoba gitu berarti.
Adalah.
Kita bicara dari sisi moralitas hukumnya.
Kan kita ini kan bicara di panggung depan ya.
Panggung depan itu kan ya semuanya bisa berargumentasi.
Sehingga muncul yang namanya legislasi buru-buru di malam hari.
Kira-kira begitu ya.
Muncul legislasi di tikungan jalan ya.
Kalau kita baca pasal pasalnya.
Betul betul ingin membunuh KPK dalam hal penindakan hukum.
Kalau KPK disuruh pencegahan saja ya.
Maka saya katakan ya lebih baik menjadi seminaris saja.
Padahal kita katakan.
Yang namanya KPK itu ya.
Adalah satu dari tiga institusi yang diberikan kewenangan penindakan.
Selama kepolisian dan kejaksaan masih.
Katakanlah dianggap lemah, melempem begitu.
Maka KPK yang harus menjadi ujung tombak.
Cuma masalahnya kita tahu.
KPK ini dimusuhin oleh semua elit politik kan begitu.
Sekarang kita sebelum jeda.
Saya pertanyaan ke Kang Ujang nih. Kang Ujang.
Oke, kita udah mendengarkan dari sisi hukumnya nih.
Dua-duanya, Bang Masinton kemudian Bang Refli Harun.
Tapi kemudian ada juga pernyataan dari istana.
Perpu ini sebagai bagaikan si malakama.
Simalakamanya bagaimana ya?
Apakah tentu pasti itu diukur dari dampak politik yang mungkin timbul.
nanti setelah jeda tetap di cnn indonesia prime ya
kepada indonesia prime news
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Kang Ujang.
Kang Ujang, ada kemudian pernyataan istana mengatakan.
Perpu ini bagaikan simalakama.
Simalakama politiknya itu bagaimana?
Iya, presiden ini maju kena, mundur kena.
Kenapa? Ketika katakanlah mengeluarkan perpu.
Itu akan dibenci oleh partai koalisinya.
Semua partai yang ada di DPR ya kan.
Menghendaki tidak dikeluarkan perpu itu.
Artinya ada yang sudah mengatakan presiden nanti akan kena impeach.
Ya kan, dan lain sebagainya.
Yang kedua, ketika presiden katakanlah tidak mengeluarkan perpu.
Itu akan berhadapan dengan rakyat.
Yang kemarin sudah kelihatan ya kan menolak.
Terkait dengan revisi undang undang KPK.
Jangan dilupakan bahwa ketika demonstrasi kemarin.
Ada yang meninggal dunia dua orang.
Lalu mahasiswa saya juga dari Al Azhar juga kan.
Batok kepalanya juga retak.
Sampai 6 bulan tidak punya batok kepala.
Nah, ini sebenarnya ada kronologi ya kan.
Di saat undang-undang KPK direvisi.
Ada penolakan yang kuat terhadap masyarakat.
Nah, jangan sampai begini, ini kan sudah adem nih.
Sudah enak gitu kan.
Sudah terkondisikan semuanya.
Misalkan kemarin Said Iqbal juga dipanggil dari buruh gitu kan.
Jangan sampai begini, ketika demonstrasi kemarin yang rame luar biasa itu.
Katakanlah yang memakan korban dua mahasiswa.
dan mahasiswa yang satu lagi yang ditangani
Tiba-tiba nanti suatu saat ya kan.
Membludak kembali demo itu.
Dan jangan sampai juga saya hanya mengingatkan.
Ini bertemu loh, ini mahasiswa dan masyarakat hanya ingin menolak RUU KPK.
Lalu bertemu dengan orang, ya kan?
Atau masyarakat juga atau kelompok tertentu yang ingin mengganti presiden.
Kan ini menjadi persoalan.
Nah, oleh karena itu ini jangan sampai bertemu.
Nah, kalau menurut saya presiden.
Karena itu dua kepentingan yang berbeda dan tidak ada hubungannya dengan itu ya.
Nah, ketika saya hanya ingin menganalisa saja.
Jangan sampai gitu kan ketika perpunya tidak dikeluarkan.
Kepentingan ini bersama sama ketemu.
Sehingga mohon maaf membuat demonstrasi menjadi besar lagi.
Dan itu merugikan presiden, bisa mendelegitimasi presiden.
Oke, maju kena mundur kena.
Tapi kalau misalnya sekarang, kalau menurut Kang Ujang,
Perhitungannya yang paling masuk akal bagaimana sih?
Saya ambil dari koidah fikih saja.
Saya dari pesantren kan.
Ambil yang madorotnya lebih kecil.
Kalau saya sih pendapatnya tetap konsisten.
Dari awal saya juga sudah hampir 3 tulisan saya di media online mengatakan.
Sebenarnya bukan saya mendukung Perpu, tapi saya orang kampus ya.
Orang yang melihat sesuatu ya katakanlah dengan objektif.
Bahwa ada sesuatu yang salah.
Bahwa pasal-pasal yang ada di revisi kemarin adalah, mohon maaf ya.
Itu membunuh KPK.
Mengkerdilkan dan lain sebagainya.
Ini sebenarnya yang menjadi catatan masyarakat dan mahasiswa.
Toh ada persoalan dalam bangsa ini gitu.
Termasuk terkait undang undang KPK.
Nah, kemarin saya berbicara dengan masyarakat awam.
Bahkan ternyata mereka lebih cerdas.
Pak Ujang katanya, kami bangga dengan mahasiswa Pak Ujang.
Dia tahu, dia bilang. Kenapa tahu?
Ya Pak Ujang kan dari Pak Al Azhar katanya.
Mahasiswanya katanya apa namanya dirawat di ICU.
Sampai sekarang 6 bulan dalam perawatan katanya.
Kami bangga dengan mahasiswa melakukan demonstrasi ya kan.
Menolak undang-undang KPK.
Nah, ini sebenarnya yang harus menjadi.
Catatan bagi anggota DPR dan terutama Pak Masinton gitu.
Oke, tapi kan sebenarnya berbahaya juga ya Bang Masinton.
Sebenarnya gini, berbahaya juga ketika kemudian.
Undang-undangnya diajukan DPR.
Kemudian sudah dikonsultasikan dengan pemerintah.
Dan kemudian sudah gol.
Sudah disepakati oleh pemerintah tapi kemudian nanti dikeluarkan perpu.
Itu kekhawatiran dari wakil presiden juga sebenarnya.
Ini pemerintahan macam apa nanti?
Itu kemudian yang disampaikan.
Bahwa revisi ini bukan barang tiba tiba loh, Mbak. Oke.
Kita sudah melakukan proses legislative review terhadap.
Pelaksanaan Undang Undang 30 2002 tentang KPK ini.
sudah tujuh belas tahun

Tahun KPK ini kemudian didirikan ya.
Sejak 2 tahun undang-undang itu dibentuk, 2003.

Nah, jadi dalam aspek pelaksanaan undang-undang yang 30 tahun 2002.
Oleh KPK ini ya dalam hal pemberantasan korupsi.
Tidak mengalami kemajuan apa apa loh kita.
Gitu loh. Kita bandingkan dengan usia tadi ya.
dengan usia yang sudah sepuluh tahun ini
Mengalami kemajuannya bagaimana dilihatnya?
Nah, jadi begini.
kalau kita melihat ya kita melihat dalam aspek yang kita lihat
Kita melihat dalam aspek negara tetangga kita saja dulu ya.
Singapura, Malaysia, apa segala macam.
Kita tuh jauh di bawah.
Bahkan dengan Brunei sendiri.
Indeks persepsi korupsi kita di bawah Brunei malah.
Nah, Malaysia itu sudah di atas 50.
Nah, kita itu berkutat di 37.
Dari dulu sebegitu aja.
Nah, kemudian ya dari skala.
Itu kami ada grafik ininya tuh.
Skala penanganan perkara.
Dan kemudian aspek pengembalian kerugian negara.
Dan kemudian biaya yang sudah dikeluarkan negara.
Nah, maka kami berpandangan ini memang harus direvisi.
Nah, ingat ya.
Di mana pun lembaga anti rasuah itu.
Lembaga anti korupsi di seluruh dunia ini ya.
Undang undangnya itu berkali kali dilakukan revisi.
Biasa saja dan malah.
Revisi ini bukan kemudian dibenturkan.
Oh, ini memperlemah.
Ini bagian kita melaksanakan.
Mengevaluasi pelaksanaan satu undang undang.
Yang memberikan kewenangan terhadap lembaga KPK tadi itu.
Jajak pendapat yang dilakukan oleh salah satu media nasional.
Saya sebut aja umpama Kompas ya.
Itu jelas kok bahwa publik itu menginginkan adanya revisi.

Empat hal itu dianggap memperkuat. Gitu. Nah, artinya apa? Revisi perlu ada dewan.
Pengawas, perlu sp 3, perlu pengaturan penyadapan dan kemudian status pegawainya karena itu.
Digaji oleh negara, dia harus mengikuti aturan undang-undang aparatur sipil negara. Apa yang
Salah dengan itu. Nah, kalau kemudian satu perubahan terhadap perundang undangan, ya, kemudian kita anti.
Dengan itu ini kan bahaya menurut saya. Nah sementara Ini soalnya undang-undang KPK mungkin jadi.
Mungkin sensitif makanya Lah iya, kalau saya melihat ya, bahkan kalau saya agak lebih maju aja saya kasih poin.
Itu kita dibuat terkesima, seakan-akan terkesima, kerjanya cuma itu-itu saja. Apa itu maksudnya? Oke. Dan saya sudah punya.
Datanya itu aja tuh.
Bagaimana Ya cuman dia cuman OTT OTT ya. OTT itu Kalau dengan undang-undang baru kan.
Sulit, nggak mungkin OTT kan? Kalau misalnya penyadapan mesti lapor dulu segala macam kan?
Bisa. Ya. Pemberantasan korupsi itu bukan begitu, Mbak. Ya. Di mana negara pun aspek pemberantasan.
Korupsi itu pencegahan. Ya, dia melakukan pendidikan apa segala macam, kemudian dia melakukan.
Dia kemudian lakukan penindakan. Dia membangun sistem, dia bagian dari satu kesatuan apa yang melaksanakan.
Tugas agenda pemberantasan korupsi negara dan pemerintah. Bukan hal yang terpisah. Kalau ini.
Dia terpisah ini. Yang sekarang. Yang sekarang ini merasa paling benar sendiri bahwa KPK lah yang
Optimal sampai sekarang. Sudah 17 tahun.
Itu ya kejaksaan dan kepolisian dianggap belum optimal dalam melakukan tugas pemberantasan korupsi.
Maka dia harus menjadi counterpart.
Nah, sekarang kalau misalnya dengan undang-undang yang baru, undang-undang yang baru.
Pencegahannya diutamakan, gitu kan berarti?
Fungsi KPK tetap sama, Mbak.
Ini cuma kita atur, kita tata.
Menjadi agenda pemberantasan korupsi menjadi lebih akuntabel.
Dengan yang terkuat berarti Dewan Pengawas berarti ya?
Kemudian ada fungsi pengawasan.
Kemudian dia nyatu dengan satu agenda pemberantasan korupsi yang dilaksanakan oleh negara melalui pemerintah.
Bukan sesuatu yang terpisah selama ini.
Kerjanya itu terpisah, sirkus. Oke.
Ini semua sirkus lah, udah.
Nanti saya bisa beberkan itu datanya apa segala macam.
Saya di Komisi 3 selama 5 tahun ini saya dalami betul itu.
Bagaimana capaian capaian kita dalam melakukan tugas tugas.
Misalnya KPK, sirkus yang ditangkepin DPR, DPR-nya apa?
Ya itu bagian dari sirkus tadi.
DPR apa pemain sirkusnya atau gimana?
Ya, bolehlah dikatakan itu sirkus juga.
Mengatasi sirkus dengan cara kerja sirkus.
Sementara kita butuh korupsi itu pembangunan sistem.
Kerja sirkus tidak akan mampu membangun sistem yang kuat.
Jadi kita ini dibuat terkesima aja kita ini publik kita.
Ott yang dibeber-beberkan begini dengan pakai topeng.
Kemudian borgol.
Borgol orang pakai rompi oranye itu.
Sirkus itu semua.
Nah, inilah yang
Sirkus dan mendingan kayak gitu nggak ada lagi.
Harus kita bongkar.
Ini yang harus kita tata.
Melalui revisi undang undang ini.
Jadi nggak ada yang salah.
Kalau kemudian orang berpikirnya secara status quo terhadap KPK ini.
Itu yang saya berpikir.
Apakah kita sedang komitmen untuk melakukan membangun sistem anti korupsi yang kuat?
Atau memang sesungguhnya kita sedang terlena dengan
Akrobat sirkus yang dilakukan oleh KPK saat ini.
Tapi kalau misalnya dikatakan semuanya terlena berarti kayak pakar-pakar hukum.
Senior senior kita yang sekarang meminta adanya perpu itu berarti juga terlena dengan itu.
Mereka terpengaruh juga atau bagaimana?
Pendapat publik tentang apa ini KPK ini terbelah.
Jadi nggak ada itu monopoli tunggal.
Bukan hanya DPR yang menginginkan.
Praktisi hukum juga menginginkan adanya revisi terhadap Undang Undang 30 ini.
Jadi nggak bisa kalau dikatakan oh ini menginginkan ini.
Emang tokoh senior itu yang itu saja.
Emang di partai politik nggak ada tokoh senior atau di elemen masyarakat lainnya nggak ada tokoh senior apa?
Jadi kalau misalnya menurut Anda permintaan Perpu yang disampaikan banyak tokoh senior yang kebetulan kemarin diundang ke istana. Kita hormati.
Artinya mereka juga apa?
Mereka juga terkesima silau dengan sirkus.
Yang Anda katakan dilakukan KPK itu?
Kita hormati aspirasi siapa pun.
Tapi tidak boleh mendesak desak otoritas pengambil keputusan baik presiden maupun DPR seperti itu.
Dengan atas nama keadaan keadaan yang menurut saya di luar faktor yuridis tadi.
Sebenarnya pada saat yang sama kan partai politik, koalisi itu kan juga mendesak untuk tidak mengeluarkan.
Jadi sama-sama ada desakan kan?
Ini sekarang tinggal kuat-kuatan siapa gitu?
Ini bukannya sekarang tinggal kuat-kuatan gitu.
Nggak suka diolah-olah.
Apa dong sekarang yang dilakukan? Diolah-olah, mohon maaf.
Jadi jangan dibenturkan nih presiden dengan partai politik koalisi.
Saya tidak. Saya nggak mau itu.
Jadi ini bukan mendesak.
Ini sudah kami ambil keputusan bersama eksekutif dan legislatif.
Kami ingin menjaga itu.
Dan juga kami ingin menjaga presiden supaya tidak didesak-desak.
Ingin menjaga presiden ya. Jadi narasinya jangan salah.
Jadi sekarang gini.
Presiden didesak-desak nih sama partai koalisi.
Jadi kalau misalnya ingin menjaga presiden.
Jadi misalnya ini tengah presiden.
Di kanan kirinya ini adalah partai koalisi gitu ya.
Berhadapan langsung dengan mereka yang meminta perpu gitu?
Jadi menjaganya bagaimana nih?
Ya kami menjaga ini loh.
Kita sudah ambil keputusan.
Begitu loh ya.
Presiden ini jangan didesak.
Negara sudah menyediakan.
Jalurnya gitu loh.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Nah, jadi kan.
Tokoh-tokoh yang datang kemarin juga itu kan.
Memberikan beberapa opsi juga.
Tidak satu-satunya perpu gitu loh.
Kalau kita baca alur bicaranya Pak Prof Mahfud ya.
Dan ada penangguhan 1 tahun.
Itu juga bisa dilakukan dengan Perpu satu tahun.
Jadi Perpu ini bukan satu-satunya gitu lah.
Nah, kemudian ketika pimpinan partai diminta masukan oleh presiden.
Ya kita sampaikan.
Bahwa sedang ada proses judicial review yang dilakukan oleh beberapa mahasiswa ke MK.
Biar kita tunggu itu.
Nah, tugas kami adalah karena produk perundang undangan dibahas secara konstitusional.
Antara eksekutif dan legislatif.
Maka kami harus menjaga itu.
Dan kami juga ajak presiden untuk menjaga itu.
Seberapa kansnya seberapa besar sih untuk JR ini kemudian bisa lolos?
Kalau misalnya dilihat dari pasal per pasal.
Kemudian dilihat dengan cantelan undang-undang yang di atasnya nih.
Itu sebelum menjawab ya.
Saya kira ada persoalan besar bagi bangsa ini dalam hal pemberantasan korupsi.
Komitmen untuk melakukan pemberantasan korupsi itu.
Dan kemudian justru apa.
Mereka yang memegang kekuasaan itulah yang justru terlibat dalam pusaran korupsi ini.
Tapi kan presiden beberapa kali mengatakan kuat untuk memberantas korupsi.
Pada saat kampanye kemarin juga beberapa kali disampaikan.
Faktanya kan tidak begitu.
Ketika kemudian kp.
Dari awal ya.
Dari sejak berdiri.
Itu KPK itu selalu di.
Selalu berada dalam pusaran apa.
Dorongan untuk dilemahkan.
Tidak hanya zaman pemerintahan Jokowi.
Tapi juga zaman pemerintahan SBY selama 10 tahun itu.
Itu satu ya.
Nah, yang kedua.
Jadi yang namanya judicial review itu adalah.
Antara sebuah norma dengan konstitusi.
Bahwa sebuah norma itu bertentangan dengan konstitusi.
Tidak setiap norma yang dianggap buruk.
Itu bisa dikatakan bertentangan dengan konstitusi.
Saya kasih contoh begini.
Pemilihan kepala daerah.
Kalau tidak ada perpu kemarin.
Itu pasti ditolak oleh Mahkamah Konstitusi.
Karena yang namanya pemilihan kepala daerah itu.
Sudah dikatakan MK sendiri.
Bisa pemilihan langsung oleh rakyat.
Bisa pemilihan melalui wakil-wakil rakyat.
Kalau waktu itu ditempuh jalur judicial review.
Tidak ada kaitannya dengan bertentangan dengan konstitusi atau tidak.
MK sendiri dalam putusan tahun 2009.
Bahwa yang namanya sebuah norma.
Undang-undang yang dianggap buruk sekalipun.
Tidak lantas bertentangan dengan konstitusi.
Bisa jadi itu hanya soal legal policy.
Banyak orang mengkritik presidensial threshold.
Karena yang membuat presiden kita lu lagi, lu lagi.
Cuma dua saja kandidatnya.
Kemudian ada juga menganggap parliamentary threshold juga membunuh partai politik.
Tapi MK mengatakan.
Walaupun itu dianggap buruk misalnya.
Ya, itu adalah soal legal policy.
Itu adalah kewenangan terbuka bentuk undang-undang.
Sama seperti KPK ini.
Soal dewan pengawas misalnya.
Itu MK bisa saja mengatakan.
Ada bagian bagian yang barangkali kita anggap bertentangan dengan konstitusi.
Itu tidak cover.
Tidak secara keseluruhan.
Dan jangan lupa ya.
Membutuhkan waktu yang lebih lama.
Ya, sementara ketidakpastian politiknya kan luar biasa.
Judicial review itu bisa sebulan lagi.
2 bulan lagi.
Putusannya 3 bulan lagi.
Bahkan setahun lagi juga bisa.
Karena tidak ada pembatasan waktunya.
Ini dibiarkan terus menerus.
Ya maka memang lumpuh.
Ada kesalahan paradigmatik.
Dalam melakukan pemberantasan korupsi.
Elit elit politik ini menimpahkan semua pada KPK.
Saya katakan keliru cara berpikir demikian.
Pemberantasan korupsi itu ada dua sisi.
Sisi pencegahan dan sisi penindakan.
Kalau kita bicara sisi pencegahan.
Itu adalah tanggung jawab semua institusi negara.
Termasuk DPR sekalipun.
Jadi kalau ada anggota DPR yang tertangkap oleh KPK karena korupsi.
Berarti sisi pencegahan di DPR itu kurang baik.
Demikian juga kalau ada menteri.
Yang tertangkap atau OTT.
Atau kemudian tersangka korupsi.
Itu berarti sisi pencegahan.
Yang dilakukan oleh eksekutif kurang baik.
Karena itu, kalau kita bicara pencegahan.
Itu adalah semua institusi ini harus melakukan pencegahan.
Karena itulah setiap institusi kan ada yang namanya aparatur pemerintah.
Aparatur pengawas internal pemerintahan.
Ada inspektorat dan lain sebagainya.
Dan itu dari Sabang sampai Merauke.
Tapi kalau kita bicara sisi penindakan.
Hanya tiga institusi yang diberikan kewenangan.
Kepolisian, Kejaksaan, dan KPK.
Karena itulah dari sisi paradigma.
Mengambil peran dari sebelah sisi itu.
Tapi sisi pencegahan harus dipimpin langsung oleh presiden.
Sebagai orang yang memiliki mandat demokratis.
Dan DPR sebagai wakil-wakil rakyat.
Juga harus kuat sisi pencegahannya.
Dengan cara tadi membersihkan lembaganya.
Partai politik dari korupsi begitu.
Artinya membersihkan lembaganya sendiri gitu ya.
Secara mandiri.
Kurang lebih. Dengan membangun sistem yang
jangan liru orang lain yang nyapu kan
Kita nyapu halaman kita sendiri.
Orang lain kan nggak perlu menyapu halaman kita.
Nah, inilah yang menjadi sendiri.
Bangsa ini. Oke. Kita sekarang
Anggota DPR di OTT kok yang disalahkan KPK.
Ya jangan korupsi kalau nggak mau di OTT kan begitu.
Bang Refli, kita sekarang jeda dulu.
Kita sekarang jeda dulu, Kang Ujang ya.
Nanti pertanyaannya kita kembali lagi soal menghitung hitung dampak politik.
Yang juga mungkin sekarang sedang diperhitungkan oleh istana ya.
Soal Perpu KPK ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kang Ujang, kalau misalnya sekarang melihat begini.
Oke lah, ini kan ada beberapa opsi.
Sekarang sedang dipertimbangkan.
Perpu dipertimbangkan oleh Presiden.
Sementara JR juga beberapa sudah jalan, ya.
Sambil menunggu ini semua berlangsung.
Bagaimanapun kan sekarang yang di publik yang sudah berkembang itu adalah.
Kemarin ketika Jokowi mengatakan setelah bertemu dengan para tokoh politik.
Kemudian Jokowi mengatakan mempertimbangkan mengeluarkan perpu gitu kan.
Bagaimanapun itu sudah terucap, kemudian dikatakan saat ini.
Nggak ada itu kemungkinan Perpu.
Menghitung politiknya ini bagaimana?
Ya, seperti saya katakan tadi.
Dalam konteks bernegara.
Saya kembali kepada usul fikih.
Ketika ada dua hal yang dua-duanya madorot gitu.
Maka ambil madaratnya yang lebih sedikit.
Yang lebih ringan.
Kalau menurut hemat saya itu mengeluarkan perpu.
Mudaratnya bagi siapa nih kan?
Ya bagi presiden.
Bagaimana majalah Tempo ya kan?
Mengkritik keras ya kan.
Dengan katakanlah menggambar ya presiden dengan hidungnya yang mancung itu.
Tapi bukankah kalau misalnya katakan.
Katakanlah ini soal pertimbangan mudarat ya.
Jika kemudian Perpu dikeluarkan kan.
Taufik Hadi mengatakan presiden tidak mungkin mengeluarkan perpu.
Karena itu artinya kayak menampar DPR sendiri.
Taufik Hadi dulu sekarang tidak terpilih.
Tapi dulu ikut dalam undang-undang KPK ini.
Itu bukannya nanti justru akan juga tambah gaduh gitu kan?
Ya, inilah sebenarnya yang sedang matang dipertimbangkan oleh Pak Jokowi.
Kalau menurut saya.
Pak Jokowi juga tidak tinggal diam.
Artinya akan matang mempertimbangkan ini.
Bagaimana penolakan rakyat yang begitu kuatnya terhadap Pak Jokowi.
Ini harus dilihat secara komprehensif.
Jangan hanya melihat dari sisi DPR saja.
Dari partai koalisi.
Tapi rakyat Indonesia.
Yang sejak awal ya kan.
Sejak revisi sudah menolak itu.
bukan berarti saya
Bagaimanapun kan harus ada kemudian dipertimbangkan.
Jajak pendapat menunjukkan sebagian besar.
Hanya mengingatkan.
Dan segala macam.
Sesuai dengan waktu saya diundang di sini.
Ketika DPR mau merevisi.
Nanti akan terjadi.
Ada demonstrasi berskala besar di hari Selasa ketika itu.
Nah, saya hanya ingin mengingatkan kembali.
Jangan sampai gitu.
Ketika Perpu tidak dikeluarkan akan gaduh kembali.
Oleh karena itu saya.
Bagaimana tadi Pak Jokowi memanggil Pak Rumrektor.
Agar kondusif kampus.
Menteri mengeluarkan akan aturan untuk.
Agar pelajar tidak demonstrasi gitu.
Lalu Pak Jokowi juga memanggil ketua-ketua buruh gitu kan.
Ini kan dalam konteks apa?
Menyelesaikan persoalan persoalan itu.
Agar dampaknya tidak besar di kemudian hari.
Ketika seandainya Pak Jokowi tidak mengeluarkan perpu.
Menurut Anda Pak Jokowi sedang buying time?
Sedang meminta waktu.
Harus matang.
Dan kalau bila perlu.
Saya ke Bang Refli terakhir.
Bang Refli sedikit.
Chance yang mungkin terjadi sekarang.
Kalau misalnya Anda melihat perkembangan politik saat ini.
Tapi sudah dijamin ya.
Tidak ada itu yang namanya pemakzulan.
Ketika Perpu dikeluarkan gitu ya?
Kalau dibilang pemaksulan.
Puzzle-nya itu dalam konteks seperti apa?
Karena Undang-Undang Dasar sudah jelas mengatakan pemakzulan itu kalau melakukan pelanggaran hukum berat dan tidak lagi memenuhi syarat begitu.
Sementara yang namanya Perpu itu adalah instrumen konstitusional yang bisa diterima atau ditolak DPR.
Kalau ditolak berarti tidak berlaku.
Kalau diterima, disetujui, berlaku.
Kan begitu sebagai undang-undang.
Dan undang-undang yang sudah disetujui itu masih bisa juga dilakukan judicial review.
Jadi menurut saya dari sisi prosedural aneh ketika orang mengatakan bahwa ada ancaman impeachment karena keluarnya Perpu.
Terakhir, saya bilang begini.
Gampang sih membuat KPK itu mandul atau tidak bekerja atau tidak lagi punya kekuatan.
Ya jangan korupsi itu aja.
Kalau misalnya semua elit politik tidak mau korupsi, negara ini jadi negara yang baik kan.
Baldatun thayyibatun warabun ghafur, kan begitu.
Bang Refli, terima kasih banyak. Terima kasih banyak.
Terakhir saya ke Bang Masinton.
Bang Masinton, jadi kan sudah ya.
Pokoknya tidak ada sama sekali begini deh.
Kalau misalnya dari kondisi, katakanlah kan dari partai pendukung pasti tahu lah kondisi, membaca kondisi yang saat ini dialami Pak Jokowi.
Akan mengeluarkan nggak?
Itu meskipun hak beliau ya.
Tapi kalau saya melihat, saya belum bisa mendahului keputusannya beliau lah ya.
Tapi kalau kami menyarankan, ya kami selalu menyarankan menjaga presiden seperti itu ya.
Ya nggak usah terbitin perpu.
Biar digunakan saluran konstitusional yang ada.
Dan yang sudah berjalan sekarang.
Toh revisi ini juga bukan kemudian mematikan agenda pemberantasan korupsi kita.
Justru ini membuat lebih hebat.
Saya yakin nih dengan revisi ini ya.
Dan kemudian dengan kepemimpinan KPK.
Nanti bisa kita ukur deh nih.
Kami akan awasin betul itu.
Kan nanti pimpinan KPK yang baru dan kemudian bekerja dan undang-undang yang baru ini.
Saya yakin indeks persepsi korupsi kita itu akan mengalami peningkatan.
Kita akan dorong dan punya komitmen yang sama.
Jadi yang saya katakan itu tadi.
Kita nggak ingin model pemberantasan korupsi yang dilakukan oleh KPK kayak sekarang ini.
Ini menjadi kerjaan seperti sirkus saja.
Cuma menyulap-nyulap saja.
Kalau kita ukur tuh kriteria tingkat keberhasilan penindakan kasus korupsi itu ya.
Ada perkara yang berhasil ditangani.
Berapa persen itu dari laporan masyarakat.
Terus kemudian konteks penyelamatan uang negara.
Dengan anggaran negara yang diberikan untuk membiayai operasional KPK dan seluruh gajinya.
Maka itu kalau dalam standar internasional itu kategori kurang baik.
Levelnya gitu loh.
Jadi ngapain ini kita teruskan? Inilah maka kita tata.
Kalau ngapain diteruskan, kenapa nggak dimatikan sekali?
Enggak, salah.
Oh gitu, oke.
Nggak boleh juga.
Kita kan ingin apa namanya agenda pemberantasan korupsi ini jalan terus.
Tapi bukan dengan cara seperti ini.
Ini kan kita bicara tentang alatnya.
Alat yang ada sekarang ini yang dilakukan oleh KPK.
Caranya ini bicara cara.
Caranya ini udahlah.
Ini cuma cara sirkus-sirkusan aja.
Sirkus-sirkus yang menangkap anggota DPR juga.
Sirkus-sirkus yang menangkap anggota DPR juga.
Ya itu kalau ada yang ditangkap, ada yang apa, memang itu tugasnya.
Tapi nggak bisa mengeneralisir bahwa kemudian semua lembaga negara ini.
Cuman dia yang nggak korup.
Padahal dia wajar dengan pengecualian.
Kalau itu kita audit nanti juga bermasalah kok.
Dan akan di.
Ukuran korupsi itu ya bukan dengan cara kerja.
Bukan jangan cara kerja.
Kita lihat sekarang.
Siapa kira-kira yang akan.
Katakanlah sekarang Presiden Jokowi sedang bertimbang untuk menerbitkan perpu atau
Tidak, kita lihat perkembangannya dalam beberapa hari ke depan.
Kami akan terus memberikan informasi kepada Anda. CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih Bang Masinton ya.